Seorang petugas imigrasi Jakarta Utara tewas ditusuk tiga tersangka terorisme asal Uzbekistan yang lari dari rumah detensi imigrasi.
Mereka juga melukai dua anggota Densus 88 hingga terluka berat.
Satu dari tiga teroris itu tewas tenggelam saat bersembunyi di gorong-gorong, sedang dua lainnya sudah tertangkap kembali.
Tersangka terorisme asal Uzbekistan ditahan di rumah detensi imigrasi Jakarta Utara.
Tiga dari mereka berusaha meloloskan diri saat para petugas sedang sahur dan bersiap salat subuh pada Senin dini hari.
Mereka lolos dari ruang detensi lewat plafon dan menyerang petugas imigrasi serta Densus 88 dengan pisau dari ruang dapur.
Mereka segera melarikan diri dan diburu Densus 88 anti teror Polri.
Densus 88 berhasil meringkus dua orang inisial OM dan RO yang kabur dari kawasan Komplek Bukit Indah dan ditemukan di gorong-gorong Kalisunter.
Sedang satu lainnya tewas tenggelam di Kalisunter saat melarikan diri.
Dua pelaku sudah ditempatkan di tahanan khusus di Polda Metro Jaya dengan pengawalan ketat petugas.
Mereka nekat melarikan diri setelah bertemu konsulat negaranya.
Kepolisian menduga para pelaku takut dideportasi karena akan menjalani hukuman yang berat di negara asalnya.
Bahwa mereka membobol atap plafon ruang detensi kantor imigrasi, kemudian mendatangi atau menyerang petugas yang sedang makan sahur.
Dan yang sebagiannya sedang persiapan sholat subuh.
Ya. Sehingga mereka kemudian melumpuhkan atau menyerang anggota.
Kemudian menggunakan pisau dapur atau pisau yang dia dapat dari pantry.
Dan 3 orang di antaranya berhasil melarikan diri.
Sedangkan yang satu tetap atau tidak mau.